Akad nikah dan resepsi pernikahan dari Ketua Mahkamah Konstitusi Anwar Usman dan adik Presiden Joko Widodo Idayati ini telah selesai tepat pukul 15 waktu Indonesia Barat.
Dan kedua mempelai pun telah meninggalkan lokasi yang sebelumnya dilaksanakan akad dan juga resepsi di Graha Sababwana, Jalan Letjen Suprapto, Solo.
Dan kalau kita mereview kembali jalannya acara pada saat akad nikah ini memang dihadiri langsung oleh Presiden Joko Widodo selaku wali nikah.
Kemudian ada Wakil Presiden Ma'ruf Amin yang menjadi saksi dari mempelai wanita.
Kemudian ada Panglima TNI Jenderal Andika Perkasa yang menjadi saksi dari mempelai pria.
Kemudian pada saat akad nikah juga menteri-menteri Indonesia, Kabinet Indonesia Maju ini juga hadir di lokasi acara.
Begitu juga pimpinan lembaga negara.
Dan untuk resepsi ini memang rata-rata yang hadir merupakan wakil menteri, pejabat-pejabat eselon 1, juga beberapa kerabat dari kedua mempelai.
Kami juga sempat melihat ada beberapa kepala daerah seperti Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria, lalu ada Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Kemudian ada Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10.
Nah, apabila kita melihat selama akad nikah tadi tidak ada pesan khusus yang disampaikan oleh Presiden Joko Widodo kepada kedua mempelai.
Karena setelah menjadi wali nikah, ini Presiden bersama Ibu Iriana ini langsung berfoto bersama dan langsung meninggalkan lokasi Graha Sababwana.
Dan kemudian Presiden juga langsung melakukan agenda selanjutnya, yaitu belusukan ke pasar-pasar tradisional yang ada di Solo.
Seperti Pasar Mojongsongo dan juga Pasar Gede untuk memberikan bantuan langsung tunai atau BLT.
Sementara untuk kondisi lalu lintas sendiri yang tadinya jalan di depan gedung Graha Sababwana sempat ditutup atau diberlakukan sistem satu arah saja untuk para tamu undangan.
Untuk saat ini, tepatnya sore hari setelah resepsi digelar, ini sudah dinormalkan kembali, artinya ini sudah dibuka kembali menjadi dua jalur untuk dapat.
Diakses oleh masyarakat Solo sendiri. Tika Beremau, Indra.